Hari ketiga World Islamic Economic Forum ke-12 memfokuskan tema UKM dan UMKM dalam mengakses pendanaan.
Bahkan gagasan membentuk badan usaha milik rakyat oleh Indonesia bisa diadaptasi oleh negara lain.
Badan Usaha Milik Rakyat atau BUMRA merupakan korporatisasi UMKM dan koperasi itu sendiri.
Dalam sektor setiap industri ataupun setiap sektor dalam industri dari potensi daerah masing-masing yang tergabung dalam koperasi akan disatukan dalam BUMRA tersebut.
Dengan begitu, Bumra akan lebih mudah mendapatkan akses modal karena sudah lebih akuntabilitas dan kredibilitas.
Bumra digagas oleh mantan Menteri BUMN Tanri Abeng dan sudah mendapat tanggapan positif oleh Presiden Jokowi untuk diwujudkan.
Apa saja hasil World Islamic Economic Forum di hari terakhir ini?
Kita langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Desi Aritonang di sana.
Halo Desi, selamat sore. Ini tampaknya hari terakhir dari beberapa hari yang sudah dilakukan.
Saya mendengar ada halal hub, kemudian juga di ekonomi kreatif.
Apa sih hasilnya hari ini? Konklusi dari pertemuan agenda kita beberapa delegasi hasilnya apa?
Iya Hera, selamat sore. Di hari ketiga atau hari penutupan dari World Islamic Economic Forum ke-12,
Tercatat ada 5 rekomendasi yang disepakati.
Di antaranya adalah mensupport UMKM dalam mengakses pendanaan untuk memberikan lapangan pekerjaan.
Serta pendapatan yang lebih baik serta kesempatan ekonomi di daerah-daerah yang terpencil.
Dan tanya itu ada juga memperluas manfaat keuangan syariah untuk menumbuhkan ekosistem halal.
Di mana di situ terdapat dalamnya industri kreatif seperti fashion, industri mode, desain, kemudian kuliner.
Dan infrastruktur serta keuangan sosial.
Dan kalau kami boleh mundur ke belakang, di mana di hari pertama dari WEF ke-12 ini.
Tercatat ada 11 kesepakatan yang berhasil terbentuk, yaitu di bidang real estate.
Kemudian fasilitas kesehatan, industri halal, kemudian industri franchise, Islamic finance.
Juga di pasar modal yang kesemuanya ke-11 tersebut bernilai 900 juta dolar Amerika.
Yang telah terjalin di Forum WEF ke-12 ini.
Dan tadi juga sudah ditutup, Hera, oleh Ketua dari WIA Foundation, Tun Musa Hitam, serta Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan nantinya tadi juga Tuan Musa Hitam juga menyampaikan bahwa di tahun 2017 nanti belum ditentukan.
Di negara mana WEF ke-13 akan dilangsungkan, karena sebelumnya Korea yang menyatakan untuk menggelar WEF.
namun korea tiba tiba menyatakan ada halangan yang tidak diperlukan
tiba-tiba menyatakan ada halangan yang tidak
Bisa disampaikan oleh Tun Musa Hitam kepada publik tadi.
Sehingga belum ditentukan di negara mana WEF ke-13 akan dilangsungkan tahun depan. Hera.
Angka 900 juta dolar Amerika apakah masih berbentuk komitmen, apa sudah terrealisasi angka tersebut, Desi?
Untuk komitmen dari 11 kesepakatan itu, Hera, memang nantinya akan di follow up dari setiap pihak yang menandatangani kesepakatan tersebut.
Kemarin yang sudah kami dapatkan informasi dari Pelindo 2 mengenai Pelabuhan Cirebon, juga adanya JIEP yang ingin membangun Halal Hub.
Maupun Bursa Malaysia bersama Bursa Indonesia yang ingin membentuk studi ataupun pengembangan instrumen pasar modal.
Sampai saat ini belum ada kesepakatan yang terbentuk jumlahnya berapa. Kami kilik pun mereka belum mau menyebutkan berapa nilai yang sudah disepakati.
Namun ke depannya hal itu akan terus di follow up untuk mereka tidak lanjuti.
Karena memang tujuannya untuk pembangunan infrastruktur, Hera.
Ya, memang selalu begitu biasanya, Desi.
Ada angka yang bombastis tapi kita tidak tahu bagaimana realisasinya.
Tapi Desi, saya ingin sedikit tentang Bumrah.
Apa sih sebenarnya mekanisme seperti apa?
Apa yang membedakannya dengan perusahaan ataupun juga usaha-usaha lain?
Dengan BUMN misalnya itu memang sudah bentuknya korporasi ya.
Secara legal juga sudah korporasi.
Tapi Bumrah tersebut kapan akan direalisasikan?
Untuk BUMRA sendiri atau Badan Usaha Milik Rakyat
Tadi memang dicetuskan oleh Tanri Abeng atau mantan Menteri BUMN.
Bumrah sendiri adalah semacam UMKM yang dikorporatisasi.
Jadi misalnya di Lampung ada komoditas padi yang dibawahi oleh sebuah koperasi.
Di mana nantinya UMKM tersebut akan dikumpulkan atau koperasi tersebut akan dibentuk menjadi sebuah badan usaha milik rakyat.
Di mana di situ akan ada direksi, ada komisaris.
Kemudian sistemnya seperti membangun sebuah korporasi.
Sehingga nanti akan ada tingkat kepercayaan yang baik terhadap BUMRA tersebut.
Untuk nantinya bisa mengakses pendanaan baik nanti ke lembaga keuangan konvensional.
Maupun melakukan sistem sistem akses pendanaan lainnya seperti di pasar modal.
Ataupun di perbankan, Hera, seperti itu.
Menarik sekali sebenarnya ya, futuristik sebenarnya idenya.
Meskipun ya koperasi.
Berarti dilebur menjadi sebuah korporasi.
Saya juga belum paham bagaimana mekanismenya.
Tapi kita akan tunggu Desi Aritonang, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Jakarta.